Set play dia lebih banyak ke passing, cuma ya sayang aja belum akurat lah. Latihan lagi lah, itu bisa lah, bisa ditempa lah itu. Bisa, bisa. Benar.